Informasi berikutnya, Saudara, ayah tega cabuli anak kandung.
Ayah yang diduga mencabuli anak kandung ditangkap polisi pada Selasa siang.
Sebelumnya, kasus ini viral di media sosial dan mengundang kemarahan warganet.
Visual terpaksa kami samarkan untuk melindungi identitas korban.
Pasalnya tersangka merupakan ayah kandung korban dan tega mencabuli anaknya yang masih berusia 5 tahun.
Pelaku yang juga merupakan petugas honorer Dinas Pemadam Kebakaran Sektor Jakarta Timur ini diduga mencabuli sang anak pada saat menginap di rumahnya.
Pelaku ditangkap di Cilangkap, Jakarta Timur pada Selasa siang dan kini tengah menjalani pemeriksaan intensif.
Daerah Cilangkap, Jakarta Timur, itu telah ditangkap seorang laki-laki tersangka, saudara.
Beberapa waktu yang lalu dilaporkan oleh mantan istrinya atas dugaan peristiwa pencabulan atau kekerasan seksual terhadap anak kandungnya.
Sebelumnya, curhatan ibu korban sempat viral di media sosial dan mengundang kemarahan warganet.
Ia mendapati dugaan perbuatan cabul yang dilakukan sang mantan suami terhadap anak kandung mereka.
Sang anak perempuan yang baru berusia 5 tahun menceritakan apa saja yang ia alami saat berada di rumah ayahnya pada saat perayaan ulang tahun.
Diduga ayah kandungnya tega mencabuli korban.
Hasil visum dokter pun menguatkan dugaan itu hingga ibu korban melaporkan kejadian ini ke polisi. Ferdian Syamar.